Dari dunia hiburan, Joey Alexander, pianis muda asal Bali yang menjadi nominator termuda.
Dalam penghargaan Grammy ini merilis album pertamanya dalam usia yang sangat muda.
Belum selesai sensasi tersebut surut dalam sorotan publik.
Kini Joey akan kembali merilis album keduanya.
Dalam usia 11 tahun, pianis jazz Joey Alexander merilis album perdana.
Dan menjadi nominator Grammy termuda.
Tapi dia tidak mau disebut bocah ajaib.
I'm just very thankful.
For. That's all. I don't think I'm a genius.
I mean, I'm thankful for the gift that God has given me.
To play this music that I love.
Pemuda ini mulai bermain piano sejak berusia 6 tahun.
Setelah orang tuanya membelikan sebuah keyboard elektronik mini.
Dia mulai mempelajari sendiri lagu Well You Needn't dari Thelonious Monk.
Kini di usia 13 tahun,
Joey merilis album kedua berjudul Countdown.
Menurutnya, lebih banyak eksplorasi dalam album ini.
Terdapat 9 lagu dalam album barunya ini.
Termasuk gubahan lagu dari Thelonious Monk.
First, I love their music.
I've been hearing them since I was little.
You know, me and my dad would listen to these tunes.
It's really hard to play.
But it was something different about that tune. I mean,
Jansen was nice.
Too, but Canada has that space.
Dalam album ini terdapat pula tiga lagu asli ciptaan Joy.
Yang terus berlatih 2 hingga 3 jam sehari.
It's a lot of things feeling. I
Was trying to practice my feeling.
Because in this music, it's
It's just the feeling of how you play.
The freedom that you can give. And
I do a lot of listening, actually.
Practice that long, but I just.
Listening, and then I would just practice.
It, try new stuff they haven't tried before.
Album Countdown akan dirilis pada 16 September 2000.